Terima kasih Desi. Dari Bandara Soekarno-Hatta kita akan beralih dan melihat bagaimana kondisi di Merak, Banten.
Sudah ada Monica Honado. Monica, seperti apa kondisi di Merak, Banten tempat Anda melaporkan pada siang hari ini?
Ya, Lia, untuk di Pelabuhan Merak Banten khususnya sudah mulai terlihat untuk pergerakan arus balik di pelabuhan ini.
Yang mana kalau dari data yang kami himpun juga dari pihak ASDP sendiri, untuk penumpang yang berangkat dari Pelabuhan Bakauheni menuju Pelabuhan Merak sudah berangsur naik sejak tanggal 3 Mei kemarin.
Dan puncaknya di tanggal 5 Mei kemarin ada 111.000 penumpang yang tiba di Merak.
Angka ini sudah berangsur-angsur naik dari hari-hari sebelumnya yang ada di kisaran antara 20.000, 39.000, dan 68.000.
Sementara juga untuk penumpang yang berangkat.
Dari Pelabuhan Merak hingga kemarin di tanggal 5 Mei ada di kisaran 41.000, Lia.
Dan sekarang Lia, saya berada di daerah atau jalan simpang antara Cikuasa atas dan Cikuasa bawah.
Dan juga di depan entrance atau gate masuk ke Tol Merak ini menjadi salah satu jalur masuk dan keluar juga dari area Pelabuhan Merak.
Yang mana ini menjadi salah satu jalur yang harus diantisipasi agar tidak terjadi kepadatan.
Lalu seperti apa skema dari pihak kepolisian dan juga Dirlantas untuk mengatasi atau mengantisipasi kepadatan agar tidak terjadi lagi kepadatan arus lalu lintas seperti yang terjadi sebelum Lebaran atau pada saat arus mudik?
Saya akan langsung bertanya kepada Kombes Pol Budi Mulyanto selaku Dirlantas Polda Banten.
Selamat siang, Pak Budi.
Baik, Pak Budi, langsung saja.
Saya bisa dijelaskan mungkin skema yang akan dilakukan untuk mengantisipasi.
Kepadatan saat arus balik ini?
Saya sampaikan bahwa terkait dengan di Merak ini tentunya kita tahu ada perpindahan dua moda transportasi, yaitu dari darat ke transportasi laut, dan itu memerlukan proses.
Berdasarkan data, selama 1 kali 24 jam kurang lebih ada 20.000 kendaraan sampai dengan sekarang yang datang dari Merak menuju ke Jakarta dan 8.000 di antaranya sudah melewati gerbang tol Cikupa.
Sebaliknya dari saudara-saudara kita yang dari Sumatera yang melintas ke Merak.
Kurang lebih ada 6.500 atau 7.000 sampai dengan sekarang.
Terkait dengan kegiatan-kegiatan dinamika yang ada di sini, tentunya kami mengakselerasi proses turun dan naiknya kendaraan menuju kapal.
Diawali tentunya dengan berbagai langkah kontingensi yang sudah kita siapkan dari hijau, kuning, dan merah.
Hijau layaknya normal seperti sekarang, bangkitan-bangkitannya, kuning manakala terjadi antrian pada gerbang exit Merak.
Yang ada Pelabuhan Merak.
Merah manakala antrian kendaraan sudah pada gerbang exit Merak.
Terkait dengan manajemen rekayasa, intinya adalah kami mengatur flow antara distribusi menuju ke kapal dan sebaliknya yang bongkar, tidak ada hambatan sehingga para pemudik dapat memastikan kelancarannya, memastikan kedatangannya sampai dengan tujuan dengan selamat.
Kemudian kami sampaikan sedikit ilustrasi di jalan tol dan di jalan di arteri.
Insya Allah tidak ada hambatan yang berarti.
Terkait dengan aktivitas masyarakat.
Di tol juga kemudian insya Allah kami jamin sampai dengan sekarang antara gerbang tol dan Merak.
Insya Allah dengan kecepatan 80 km per jam, 2 jam insya Allah sudah sampai di memasuki gerbang Cikupa.
Pak Dir, kalau melihat data pun yang tiba di Pelabuhan Merak lebih banyak daripada yang berangkat.
Tetapi memang berarti fokus dari Dirlantas sendiri tetap two way traffic ya Pak?
Yang mengarah ke Merak dan juga keluar dari Merak.
Mengapa demikian, Pak?
Kami yang berada di Banten ini arus baliknya ada dua.
Yaitu saudara-saudara kita yang Jawa yang kemarin mudik, itu akan kembali dari Sumatera kembali ke Jawa.
Sebaliknya saudara kita yang Sumatera kemarin menuju Jawa akan kembali ke Sumatera.
Itulah yang harus kita amankan sehingga crossing itu kita hindarkan terkait dengan dinamisasi keduanya.
Kemudian berdasarkan data yang ada di Ditlantas Polda Banten, kami sampaikan.
Yaitu kurang lebih 100 ribu kendaraan.
Baik kendaraan roda 2, roda 4 maupun kendaraan bus dan truk yang lainnya.
Pak Dir, yang terakhir pertanyaannya.
Mungkin bisa kita berikan informasi juga kepada masyarakat yang sedang menonton saat ini.
Rekayasa lalu lintas seperti apa yang dilakukan nanti.
Atau mungkin sudah diberlakukan mulai hari ini pada saat arus balik.
Apakah masyarakat lebih baik mengambil jalur yang mana saja untuk misalnya kembali ke arah Jakarta?
Ya, terkait dengan rekayasa lalu lintas, kami sampaikan bahwa khusus dari Gate Merak sampai dengan pelabuhan.
Itu ada tiga tadi.
Namun di jalan arteri dan di jalan tol, rekayasa adalah rekayasa normal seperti biasa.
Himbauan kembali ke masyarakat yang melaksanakan aktivitas mudik yang sekarang menonton adalah.
Ikuti setiap rambu, setiap rekayasa terbatas yang kita berikan.
Insya Allah tidak menyesatkan dan itu akan malah mengakselerasikan para pemudik.
Menjelang arus balik ini menuju tempat tujuan sampai dengan selamat.
Dan memang untuk prediksi arus baliknya sudah mulai terjadi hari ini sampai tanggal 8 nanti ya?
sampai dengan tanggal delapan
Karena tanggal 9 kita tahu banyak beberapa kantor perusahaan swasta yang mungkin sudah memulai aktivitas kerja.
Sehingga kita sudah antisipasi dari sekarang.
Baik, Kombes Pol Budi Mulyanto selaku Dirlantas Polda Banten.
Terima kasih, Pak. Selamat bertugas kembali.
Salam sehat, Pak Budi.
Baik Lia, seperti itu penjelasan dari rekayasa lalu lintas.
Dan memang kalau kita melihat juga di belakang saya,
Belum ada antrian yang berarti untuk di Jalan Cikuasa Atas dan Cikuasa Bawah ini.
Masuk ke arah Tol Merak masih terpantau sepi hingga ramai lancar juga.
Ini menunjukkan bahwa memang belum ada indikasi-indikasi bahwa akan terjadi kepadatan arus lalu lintas.
Akibat banyaknya penumpang atau kendaraan yang tiba di Pelabuhan Merak.
Sementara itu juga untuk masyarakat dihimbau yang akan berangkat dari Pelabuhan Merak.
Ataupun mungkin dari Pelabuhan Bakaheni menuju Pelabuhan Merak.
Diimbau untuk membeli tiket kapal keberangkatan secara online.
Melalui aplikasi dan juga website Verisi.
Paling tidak H-1 atau satu hari sebelum keberangkatan.
Karena ditegaskan kembali bahwa pelabuhan tidak lagi menjual tiket kapal secara langsung di pelabuhan ini.
Untuk menghindari kepadatan antrian lalu lintas penumpang kendaraan di Pelabuhan Merak ini.
Agar tidak terjadi lagi kepadatan seperti yang terjadi pada saat jelang Lebaran atau arus mudik kemarin.
Arus balik dari jalur laut, tepatnya di Pelabuhan Merak, Banten.
Dan sebelumnya juga ada laporan pantauan arus balik lewat jalur udara, tepatnya di Bandara Soekarno-Hatta.
Ada Desi Aritonang di Tangerang, Banten.
Selamat siang teman-teman, selamat bertugas kembali.